Keanekaragaman tradisi dan kekayaan warisan budaya Nusantara.
Merupakan aset bangsa yang tidak ternilai harganya.
Indonesia memiliki ratusan, bahkan ribuan hasil seni bernilai tinggi.
Yang menjadi kebanggaan.
Salah satunya adalah kerajinan perhiasan.
Beberapa desain perhiasan dari tanah air yang populer di antaranya.
Koleksi perhiasan bertema dari Harta Dinata untuk Indonesia.
Seri Nusa yang memiliki artian kepulauan.
Seri Tara yang mewakili perhiasan Indonesia bagian timur.
Dan Tulola yang memadukan budaya klasik Indonesia dengan desain kekinian.
Tak ayal, produk penunjang penampilan ini memiliki pasar yang sangat potensial.
Banyak orang dari segala penjuru dunia rela menghabiskan pundi-pundi uangnya.
Untuk membeli perhiasan produk Indonesia.
Baik dalam bentuk emas, perak, berlian, maupun permata.
Minat besar ini pun mendorong tren bisnis perhiasan di Indonesia.
Terus bergerak positif dari tahun ke tahun.
Kementerian Perindustrian mencatat.
Nilai ekspor produk perhiasan tahun 2016 mencapai 6,37 miliar dolar AS.
Atau mengalami peningkatan sebanyak 13,45% dibandingkan tahun 2000.
Sebesar 5,49 miliar dolar Amerika Serikat.
Negara tujuan ekspor terbesar tahun 2016 antara lain Swiss, Jepang, Singapura, dan Hong Kong.
Untuk produk perhiasan logam mulia.
Capaian positif di pasar ekspor untuk produk perhiasan juga tetap diasah.
Agar tetap memiliki daya saing yang kuat.
Dan mampu memberikan kontribusi signifikan pada kinerja ekspor Indonesia.
Ya, keindahan Indonesia dan Nusantara kita dengan.
Begitu ragam budaya tradisinya sering sekali menjadi inspirasi bagi mereka yang sangat kreatif.
Dari bentuknya, dari ya tradisi dan ragam budayanya itu memang sangat mengagumkan.
Saya sekarang saat ini berada di Tulola, yaitu sebuah tempat ya di mana dua perempuan Indonesia masih muda.
Tapi sudah istilahnya naik daun dengan kreasi kreasi mereka yang menggunakan sumber sumber alam, tradisi, dan budaya di Indonesia.
Sebagai sumber dari kreativitas mereka.
Tidak asing lagi bagi kita, seorang aktris sinetron ya, sutradara, pemain teater dan juga model.
Ditemani oleh Sri Lus Rusna yang orang Bali tapi kelahirannya jauh dari New York.
Tapi ternyata jatuh cinta tentu saja dengan akarnya, yaitu budaya Indonesia.
Halo Happy dan juga Sri, how are you?
Sebenarnya Sri bisa bahasa Indonesia.
Tapi katanya masih belum pede.
Jadi kalau sedikit gado-gado.
Nah, Tulola ini.
Mungkin teman-teman sudah.
Mengenal nama ini.
Itu biasanya sekarang identik dengan.
Jewelry atau perhiasan.
Inspirasinya itu dari.
Akar budaya Indonesia itu sendiri.
Nah, ini sangat menarik karena.
Saya juga melihat sekarang kecintaan.
Khususnya anak anak muda kita, anak anak milenial.
Terhadap tradisi dan budaya itu semakin meningkat.
Mungkin kita mulai dari Sri karena.
Sebenarnya inspirasi awalnya itu adalah dari Sri, khususnya ibunya.
How did you start this brand?
This love for Indonesian.
Apa yang menjadi sumber inspirasinya dari awal?
From
Beginning, the heart of
The project was to look at ways.
Handcrafted and gold and.
Motifs and goldsmithing.
dengan cara kita bisa membawa
Could bring things that were from our history, from our heritage.
Things that we identified with as being Indonesian.
ke dalam konteks modern
Context and reevaluating the way that we look.
At these pieces of jewelry and these.
Motifs and
Creating things that we could wear in a modern.
Context and day-to-day context, things that we could.
Wear, things that we thought were contemporary.
So that was sort of always the
Mempadukan ya antara tradisi.
Tapi dengan selera modern juga.
bersyrit beritahuku sedikit
Tell me a little bit because.
Is maybe more interesting.

This something that you've always
Wanted to do? I mean,
I hear that you know.

I suppose that's where you get your artistic.
Eye and talents from? Yeah. My mom,
My mum was a great inspiration and she

As well. She was an artist.
In many respects, and Julie.
Design as well.
As dance and music and painting.
Those were one of her channels of expression.
What really took me about
Something that she really.
Inspired me was that it was.

berharga dalam hal talenta dan kemahiran
It's not always recognized just how really special.
Craftsmen that are here.
yang ada di sini
That they are capable of making that.
Haven't really been explored yet. And
Really about sort.
Of marrying contemporary.
Design with that.
Tense and.
Deep pool of skill and art.

Happy karena kita kan kenal Happy.
Dengan berbagai macam talentanya.
Tapi ini bagaimana kok bisa
Bertemu dengan Sri.
Dan mengapa ini bisa.
Bagian dari kehidupan.
Salma yang mungkin agak berbeda ya.
Dengan apa yang selama ini dilakukan.
Iya, ini nggak terbayangkan juga sih.
Karena saya pindah ke Bali.
Ini tahun 2010 ya?
Saya memutuskan untuk memilih Bali.
Tinggal di sini Bersama suami. bersama suami.
Beberapa perempuan-perempuan yang bisa jadi.
Inspirasi saya di Bali waktu itu.
Karena saya lagi mau mengerjakan.
Project panggung segala macam.
Saya butuh inspirasi besar gitu.
Lalu saya menemukan.
Desak Nyoman Suharti itu yang kebetulan.
Dia adalah ibunya Sri.
Waktu itu saya belum jadi geng.
Masih, "Oke Sri, saya boleh nggak ketemu?"
Terinspirasi oleh ibunya.
Iya, jadi saya waktu itu ingin menulis kisah tentang dia.
Bagaimana dia bisa.
Melanjutkan motif-motif komunal.
Milik tanah air, bagaimana.
Dia bisa menghidupkan.
Bisnis perhiasan di Bali yang waktu itu tuh.
Kalau tidak salah.
Dia tuh bisa membangun bisnis.
Di Jawa, Lombok, dan Bali.
Karena dia gitu.
Jadi dan dia.
Maksudnya dia perempuan pertama.
Yang main gamelan.
Terus dia melukis di saat.
Zamannya itu masih tabu gitu.
Sangat modern ya. Ya, modern sekali.
Di Amerika juga punya.
Program sendiri ya. She had her own show in the US. Ya.
Iya, jadi di tahun
An tuh dia udah.
Menggebrak lah, udah lepas dari.
Zamannya, di zaman lain tuh, di zaman itu.
Belum gitu. Saya ketemu.
Saya ketemu dia, wah.
Saya kayak tersihir bagaimana.
Dengan kisahnya dia.
Dan Sri membantu saya untuk mengkurasi.
Barang-barangnya dia karena dia punya.
Banyak perhiasan yang dia.
Simpen aja di dalam kardus yang itu tuh.
Luar biasa dikerjakan dengan tangan.
Berbulan-bulan yang dia bilang.
Saya lebih banyak bisnis tuh jualan kacang goreng.
Kata dia, ibaratnya yang.
Yang kecil-kecil gitu.
Kalau ini tuh ininya dia.
Apa ekspresinya dia.
Passionnya dia. Iya.
Nah, Sri bantu saya untuk mengkurasi.
Akhirnya kita jadi bonding.
segala macam ada buku
Ada buku yang ditulis oleh Ada bukunya, ya.
Mungkin perlu kita lihat karena inilah.
Sebenarnya sumber inspirasi. Sumber inspirasi.
Dari Tulola itu.
Ini kayak sekolahan aku juga karena.
Motif, dengan latar belakang dan segala macam.
Dan melihat betapa, oh aduh.
Sayang sekali ya, banyak motif-motif penting.
Yang tidak ada catatannya gitu.
Jadi waktu itu mengerjakan.
Hampir 3-4 tahun baru selesai.
Kayak lulus sekolah.
Sampai akhirnya tapi saya sama Sri dekat.
Dan Sri lagi di rumahnya itu.
Dia punya garasi, ada beberapa tukang.
Dia bikin-bikin perhiasan.
Dan dia banyak ekspor ke luar negeri.
Kamu pun harus jadi desainer. Dia bilang, "Hah?
Saya jadi desainer? Ya, aku bilang gitu.
Awalnya dari situ.
Dari situ. Dari situ.
Banyak hal yang menarik di Indonesia yang mungkin.
Kalau belum tahu.
Kita ke Jakarta. Sri waktu itu pertama kali ke Jakarta.
Saya ajak dia ke.
Tanjung Priok ke.
Cilincing, kita dengarkan.
Lagu keroncong sama keroncong Tugu.
Ada mereka menyanyikan lagu Juwita Malam.
Kita bikin pameran yuk.
Yuk, dari lagu ini kita lihat bagaimana.
Sebuah lagu bisa menginspirasi.
Menjadi sebuah perhiasan.
Apa yang lahir dari?
Juwita Malam itu.
Dari bentuk kreasi. Karena ini pasti kan.
Juga bagi seorang.
Sri sendiri yang memang.
Orang Bali sejati lah.
Tapi Sri sendiri kan.
Experience that first, especially that first.
Exhibition was really, it was like a learning. It
Was like a learning experience of just exploring.
Different parts of Indonesia.
Literature and also culture.
And things that we were.
Inspired by in the past that
Wanted to bring into the present moment.
And the Juwita Malam exhibition.
That was really specific.
Era, a very specific type of music, a very specific
Experience in Indonesian history that.
Just like a little capsule.
Of like that time and place that we
Exploring and we created a collection.
Jewelry to really express that. Okay, do we
Some of the collection here, or let's
Itu jadi Waktu itu jadi benar-benar.
Kita pun juga kaget.
Sri bilang ada yang beli, Sri.
Jadi tanpa kita menyadari lahir secara organik.
Bagaimana kita berkolaborasi.
Dan yang menariknya adalah
Kita tidak membayangkan akan.
Jadinya juga seperti itu gitu.
Dan itu tuh juga ada misteri tangan.
Dari si tukang juga.
Jadi tukang juga memiliki peran yang luar biasa.
Memberikan ruh di dalam karya tersebut.
Sebenarnya kan Tulola kan.
Passion, tapi dalam perjalanannya.
Kan berkembang menjadi.
Dari nama anaknya.
Sri ya, terinspirasi dari.
Bagaimana waktu membentuknya?
Menjadi sebuah bisnis pasti ada peran masing-masing.
Miliki. Nah, siapa yang lebih
Kreasinya, siapa yang lebih.
Dan akhirnya itu bagaimana.
Menjadi sebuah bisnis.
Orang lain juga kan.
Macam-macam sih ya. Bisa yang
Tiba-tiba, oke Sri, aku lihat dia.
Kayaknya dia lagi nggak ada ide. Oke.
Sri, kamu baca deh buku ini.
Ini aku hadiah untuk Natal.
Aku kasih waktu itu buku ya Pramoedya.
Anantatur yang Bumi Manusia karena Sri.
Orang Indo, Sri belum pernah baca.
Katanya, wah, dia fall in love.
Dengan buku itu.
Bikin metamorfosis dari setiap tokoh.
Di buku tersebut menjadi sebuah
Perhiasan. Salah satunya kayak itu.
Sri, apa bayangan kamu bebas terserah?
Ingin juga saya mencoba ya memvisualisasikan.
Karena referensinya kan ternyata.
Lebih banyak sastra kan tadi.
Atau lagu keroncong.
Dan juga tadi disebut.
Bagaimana sehingga lahir.
Perhiasan. So how
How did it start? So this is one.
Actually, and it's Happy's character that she plays, and she does her
dan dia melakukan monolognya
Particular piece is based on that character, and it's
Of course, the book is set.
In that era.
And it symbolizes.
Ini jadi.
Seperti seragam militer ya. Iya.
18. And
The flowers are the orange blossom.
The Queen of England wore on her wedding day.
And it's symbolic because it's
For the character Ontosoroh.
It also gave her some form of life.
sebuah jenis hidup
The whole story behind it. So that represents.
Translated in the form of a drawing.
First and the design.
Yes. And then the goldsmith worked on.
Or do you also have this?
Skill to create your own.
And sort of. No.
Happy sendiri jadi peran.
Apa selain misalnya ya.
Biasanya saya hanya membuat konsep kreatif.
Dan saya menyerahkan kepada Sri.
Kita brainstorming di situ.
Dan menariknya adalah.
Saya melihat adalah.
Auranya tidak akan pernah sama.
Karena ketika kita habis brainstorming,
Sri dengan tukang itu adalah.
Bekerja di tempat bersama-sama juga.
Motifnya semua segala macam di situ gitu.
Jadi itu bahkan lahir-lahir.
Seperti tadi motif bajunya.
Wilhelmina dan lain sebagainya.
Jadi ketika dalam proses produksi.
Saya tidak ikut campur.
Tapi ketika kita melihat hasilnya bagaimana?
Oh, ini memang yang.
Karena aku tidak memposisikan diri sebagai
Mandor, jadi aku ketika itu.
Menganggap ini adalah perkawinan.
Dari diskusi kita berdua.
Jadi memang kita berduanya.
Udah nggak ada argue segala macam.
Oh ya Sri, kamu dapet kan yang aku maksud.
Sri juga dapat.
Kekagetan sendiri dengan
Lahirnya karya tersebut.
Jadi karyanya itu lahir kadang.
Jadi satu left brain, satu right brain.
Atau mungkin brainnya sama-sama.
Kreatif tapi bisa berhasil.
Menghasilkan sesuatu yang.
Dan yang menariknya adalah.
Kita tidak membayangkan akan jadinya juga.
Dan itu tuh juga ada misteri tangan dari si tukang juga.
Jadi tukang juga memiliki peran yang
Luar biasa memberikan ruh.
Di dalam karya tersebut. Jadi bisa dirasa kalau.
Pakai barang kita pasti mungkin.
Ini tuh sebenarnya apa sih?
Karena memang itu adalah hasil.
Energi, ide yang kita.
Nah, untuk memutuskan.
Misalnya dari segi.
Berapa piece yang
Akan dibuat dan.
Kira kira dipasarkan di mana?
Untuk siapa itu.
Bagaimana? Karena ini kan proses berikutnya.
Ya dari hasil karya itu.
Juga Sri bagian costing.
Yeah, we would share that half half a little bit. Happy.
bagaimana kita akan menjualnya siapa yang akan membelinya
Buy it, and then I would be how much we would produce and.
The production and the costing. So we would share that.
That part, business part.
Lama lah istilahnya.
Yang dari garasi itu sehingga.
Tahun kemudian ya.
Menjadi sebuah brand.
Dan punya toko sendiri dan punya.
2 tahun setelahnya pun juga.
Akhirnya kita investasi untuk lab.
Kita punya lab sendiri untuk plating.
Tahu-tahu kok tukang kita jadi banyak ya.
Ada. Jadi awalnya hanya enam kan?
Kemudian sekarang ada berapa?
Peran ibunya Sri dalam.
Perjalanan ini. Supporter.
Sejati. Masih ada.
Rohnya, idenya, spiritnya.
Dan dia senang apa yang dilakukan.
Oleh kalian berdua.
Ibu kan nonton di belakang, tahu-tahu.
Menitikan air mata.
Indonesia memang.
Serangkai jewelry.
Jadi ada antingnya yang Sulawesi.
Yang kirinya Kalimantan.
Ada yang Jawa.
Ada yang Bali. Gitu.
Nanyakan itu bagaimana.
Selama dari sejak awal ya Happy.
Melakukan sesuatu seperti ini.
Pertumbuhan atau perkembangan.
Dari selera khususnya.
Anak anak muda di Indonesia.
Semakin lama semakin.
Terhadap inspirasi inspirasi?
Nusantara itu sendiri.
Berkembang? Luar biasa sih ya, karena.
Kita kan nggak punya toko di Jakarta.
Jadi kalau kita bikin event di sana.
Biasanya kita combine dengan event-event seni.
Terakhir kita bikin event itu.
3 hari itu hampir sold out barang-barang.
Yang kita bawa.
Udah habis gitu. Karena kan.
Pikir kreatif, jadi kadang.
Quantity-nya mungkin nggak.
Seimbang, ternyata peminatnya.
Luar biasa, kita terakhir.
Itu bawa barang berapa banyak ya, Sri?
Biasanya satu desain itu.
Dibuat menjadi berapa piece?
Atau apakah masing-masing itu unik?
Inilah karena ini kan kreasi tangan.
It depends on the complexity of the pieces. If
They can be anywhere between 2 to 10.
The ones that have a lot of.
Ini juga bisa tercermin pasti.
Pada harganya kan.
Ini cukup high end. Siapa your main customers?
Mainly in Jakarta, or do you sell abroad now because you have an online shop?
Tiba-tiba dari Kalimantan.
Kita pikir ada barang-barang yang mungkin.
Ini kayaknya orang suka nggak ya?
Bisa beli nggak ya?
Dan ternyata beli. Ternyata.
Jadi yang ya itu tadi, kita lahir.
Secara organik itu ya.
Lama-lama ya bikin bukunya.
Jadi malah lebih lama karena.
Keasikan ngurusin ini sampai akhirnya.
Kita bikin tadinya.
Yang Nusantara ini yang peta.
Indonesia. Tadinya kita pikir.
Cuman satu, lama-lama kita udah bikin.
Hampir berapa ya?
Maybe we've made like 5 or 6.
Five or six. Iya.
Ini menarik karena ini dari Sabang sampai.
Merauke. Dari mana?
Kalung yang merupakan.
Peta Indonesia juga.
This piece is from Buku, ya?
1860 that shows Indonesia.
As Dutch jewels. So and then.
dan itu sebenarnya
Taken from a cartoon, so we made that into a real, made that.
Poster for Dutch colonialism. Yeah.
Ini kan seperti Indonesia memang.
Jadi ada antingnya yang Sulawesi.
Yang kirinya Kalimantan.
Ada yang Jawa, ada yang Bali.
Apalagi yang merupakan.
Sri dan Happy.
Mungkin ada referensinya juga.
Really signature design.
Taken from traditional Subang.
But we change them, we make.
Them a little bit more modern.
And we bring in a whole bunch of different contemporary.
Modernized.
Interpretation of a very
Traditional and old design.
Memang inilah.
Perpaduan antara tradisi budaya.
Tapi juga selera.
Modern. Nah, ini.
Sekarang kan harus up to date.
Modern itu bagaimana melihat?
Ada ya mereka.
Produksi di luar atau bagaimana mendapatkan?
Karena kadang-kadang kita membayangkan.
Dulu orang pakai subeng adalah upacara.
Adat dalam pernikahan, perkawin.
Pernikahan atau acara-acara.
Adat besar. Jadi kita membayangkan.
Sesuatu yang terlihat berat.
Itu bisa dipakai sehari-hari, orang pakai t-shirt.
Jalan di New York dengan
Subang kan akan menjadi keren.
Jadi sebetulnya juga.
Kita sendiri yang membangun untuk.
Tren itu sendiri sih.
Dan saya rasa juga mungkin pengaruhnya.
Trendsetter ya, misalnya kalau pakai.
Anting seperti itu tuh cantik sekali itu.
Pasti ada, aduh bikinin dong.
Saya juga mau. Sering ada.
Permintaan-permintaan khusus dari pelanggan?
Awal-awal tuh ya kadang gitu.
Dan Sri nggak mau, saya nggak mau bikin lagi.
Sih, bikin lagi.
Kelamaan sih jualan.
Awal-awal memang juga ada.
Beberapa hal produk yang
Kadang diproduksi nggak mau.
Bikin lagi gitu karena terlalu lama.
Costnya jadi terlalu mahal.
Tapi memang sering.
Kalau saya pakai perhiasan.
Saya nyaris nggak punya perhiasan.
Karena setiap yang saya pakai biasanya.
Diambil orang, dibeli orang.
Saat itu juga gitu.
Untung ada di sumber kreativitasnya.
Sri, how long did it take?
Before the business actually.
Became a profitable.
Business more than just.
Hobby or something that you both like.
To do when you start thinking like, okay.
This is we need to.
Make it into proper professional business.
I think it took us
Because it took us at least 4 or
5 years to really put.
The bones down. And this is what we've learned.
In this process is that.
The more authentic and the more original you are, the
semakin mudah untuk membangun perusahaan
Brand and to build sort of an organic and authentic.
dan kami benar benar menghabiskan lima tahun pertama
Are and also understanding.
The product, the production.
And we had to really build from
Scratch. So we do all of our
Production in-house, including.
Electroplating and everything. And
All of the processes we.

That preliminary work down first. And then after about
lima atau enam tahun
6 years, we will really start to expand the
bisnis dengan cara yang kami inginkan
To. But that was also a creative endeavor to sort of build the bones.
That was also that was similar to build.
Making designing a collection.
So in terms of volume,
It had to go up. And how many pieces are you producing now?
How many pieces do you produce a month?
Dan how many new
Designs that you need to come.
Up with in order to keep the appetite going? So.
We do really two
Categories. The first
One is the art pieces, which is really
At the core of what we do, and it's very part of our
dan itu adalah bagian dari
Signature piece.
And those are all very limited.
Edition, and we do two every year. And
That is its own production, its own.
Because it's very specialized.
Only very few goldsmiths.
bisa bekerja pada bisnis itu
Can actually work on those pieces.

Produce about 500 every 6
Months. Oh, that's quite a lot. Yeah, for the
For the artwork pieces, yeah. In total.
And then for our signature piece.
We can produce.
Between 1,000 to 2,000 pieces a
Wow, that is quite a production.
Nah, ini kan berarti harus.
Ya, pertama kan menjaga brand.
Kedua, menjaga kualitas.
Dan kalau sudah semakin banyak yang diproduksi.
Happy dan Sri juga.
This is getting too much into, you
Terasa seperti itu.
Beberapa tahun lalu lumayan terasa.
Apalagi Sri lebih banyak.
Berurusan dengan tukang.
Karena memang dari awal kan saya Sri, saya nggak mau ada dua kepala.
Kalau di bagian.
Produksi segala macam.
Dia udah bener-bener keteteran banget.
Dan saya juga.
Kebagian imbasnya kalau di dalam keteteran itu.
Seseorang yang memang dia paham.
Ya mau tidak mau harus bisa dikelola secara profesional.
Itu tadi pada akhirnya kan banyak.
Kopi mengkopi. Nah, ini dia.
Ibaratnya orang kreatifnya.
Ada beberapa saat kita benar-benar.
Terus kita coba bangkit lagi.
Terus gimana caranya untuk kita tetap
Punya kualitas yang lebih dari.
Siapa pun itu kan juga.
Butuh apa ya?
Yang lumayan cukup ketat gitu.
Iya, karena brand, kualitas brand harus dijaga. Dan.
Walaupun kalau di kopi itu.
Biasanya berarti bahwa wah desainnya memang.
Disukai. Betul, itu dia. Sudah menjadi pasaran.
Tapi ini berarti kan tantangan.
Tersendiri untuk tetap harus kreatif.
Nah, bagaimana ini? Harus.
Mengeluarkan desain yang unik.
Paling tidak dua kali setahun.
Dan biasanya memang satu untungnya.
Kita kan ada warranty, jadi kita.
Bisa mendata barang-barang kita.
Kita bisa melihat juga, mereview.
Kelebihan dan kekurangan kita dalam.
Penanganan produk itu sendiri.
Biasanya apa feedbacknya dari?
Feedbacknya misalnya ada orang dia terlalu banyak pakai.
Mungkin warnanya berubah.
Atau misalnya ada yang.
Nah, kita melihat.
Kuantitinya berapa banyak sih orang yang
Kirim balik ke kita.
Berkurang sekali ya, maksudnya dalam setahun.
Hanya beberapa yang.
Reject, ya pasti namanya.
Buatan tangan ya, ada saja memang yang reject atau.
Memang perlu diperbaiki gitu.
Nah, dari situ dulu Sri lah tuh.
Ngurusin banyak. Nah, saya juga.
Bagaimana caranya punya
Yang baik dengan
Yang diproduksi oleh.
Menambahkan kecintaan kita terhadap.
Yang namanya keberagaman.
Nah, untuk mencari kreativitas yang baru, ide yang baru.
Dari mana saja sekarang?
Harus ada minimal dua.
Ide yang dilahirkan.
Ya itu tadi.
Saya kan juga nggak jauh-jauh dari
Buku sastra, dari karya-karya seni.
Yang lain itu punya simbiosis.
Mutualisme juga, kayak misalnya oke nih.
Sri, ini kita mau hari batik.
Kita bikin sesuatu dari motif batik atau.
Apa-apa segala macam. Jadi.
Apa pun yang terjadi di Indonesia.
Ini tuh memberikan inspirasi yang
Nggak habis-habis. Kita juga.
Bingung misalnya kadang, "Sri, sorry ya."
Aku lagi nggak punya ide juga.
Misalnya ibu saya baru meninggal.
Sri malah mendapatkan ide itu dengan
Akhirnya aku kasih nama Lingkaran Semesta.
Tentang orang yang lahir.
Meninggal. Jadi banyak.
Perhiasannya misalnya yang satu bulan purnama.
Yang satu bulan.
Nah, kalau kita lihat sekarang kan di.
Indonesia ini, apalagi kita.
Ya, 20 tahun setelah.
Reformasi dan juga.
Ya, seringlah menjadi.
Siapa sih Indonesia ini.
Nah, bagaimana kira-kira peran
Diproduksi oleh Happy dan Sri itu bisa.
Kecintaan kita terhadap yang namanya.
Bisa dipungkiri ya nama Indonesia.
Lahir juga bukan dari orang Indonesia.
Sebetulnya kan, tapi.
Itu juga memberikan tanda bahwa.
Indonesia, kita harus
Bersinar, tapi kita juga warga dunia.
Dari apa yang kita punya ini.
Tapi juga kita tidak boleh.
Mundur, harus terus.
Maju misalnya satu.
Kita berjualan tidak.
Hanya juga dengan cara transaksi yang.
Kita harus up to date.
Terus bagaimana online yang.
Yang bisa apa bersaing.
Dengan banyak brand-brand lain di
Internasional gitu. Nah, saingan.
How
Competitive is this type?
Of business, especially as
Are more and more local.
Coming up with their own brands, their own sort of unique.
Design.
Becoming more and more competitive, and I think that.
It's really important.
That we all as creators and designers.
And that we stay true to ourselves.
Respect one another. And
In terms of their creativity and our creativity.
And I think that if we can do that, that we
Can all grow together. But
I think it is.
Always a challenge that we
Face the competition. And you have to.
To stay on top of the business.
Tapi sebenarnya kan 7 tahun yang lalu.
Tidak dibayangkan akan menjadi sebesar.
Apa yang dibayangkan?
Waktu awal-awal itu.
Tidak ada lah cita-cita kita.
Tahun, 20 tahun dari sekarang.
Kita sudah harus go international.
Dan kadang-kadang kita membuat sesuatu yang aneh.
Kita berpikir ada yang beli nggak ya?
Pas ketika ada yang membeli pun.
Itu udah jadi wow.
Kita nggak usah lihat si.
Nggak usah lihat situ.
Kita asik sendiri aja.
Sebetulnya di awal-awalnya seperti itu.
Tapi pada akhirnya sekarang nggak bisa juga.
Keasikan sendiri itu.
Makanya kita punya banyak cara untuk komunikasi.
Salah satunya mungkin kita bikin web series.
Kita bikin cara-cara komunikasi.
Lewat puisi, lewat bahasa.
Yang ingin disampaikan dari perhiasan tersebut.
Dan sumber-sumber kreativitas.
Di bidang lain juga ya. Ada.
Perhiasan, tapi budaya.
Dari awal memang kita lahir karena itu.
Sebetulnya. Kita lahir karena.
Perpaduan pribadinya Sri.
Dan pribadinya saya.
Jadi ya lahir begitu ya.
Ternyata itu menjadi tren.
Atau mungkin diikuti ya.
Satu-satunya cara kita bertahan.
Kita mengeksplorasi diri kita untuk menambah.
Kekayaan diri kita aja.
Dan ini merupakan juga bagian dari sosok Happy sendiri ya.
Seorang yang memang.
Terhadap budaya Indonesia itu sendiri.
Jadi ini bagian dari.
Bukan sisi bisnisnya.
Untuk mendapatkan revenue.
Misalnya bukan hanya itu saja.
It wasn't Full. Enggak.
Kita nggak kepikir juga awalnya.
Untuk itu, tapi ternyata.
Menghasilkan gitu. Awalnya ya memang.
Itu aja sih perkawinan aku.
Dengan Sri, Sri obses dengan.
Gak boleh ada reject, gak boleh ini.
Harus sempurna. Aku obsess.
Dengan energinya, dengan apa.
Jadi keobsesan kita.
Berdua ternyata berkawin.
Menjadi karya-karya ini.
Perhiasan ini jauh lagi.
Ke dunia karena.
Kita lihat juga.
Brand-brand luar negeri kan mereka.
Semakin lama juga semakin.
Mengambil banyak inspirasi dari.
Bermacam-macam budaya, tradisi.
Dan berbagai macam negara. Apa kira-kira yang
Supaya ketika mereka membeli.
Nusantara juga ini.
Ada cerita lah di balik itu.
Saya rasa kalau sebagai
Anak dia sudah lahir ya, maksudnya.
DNA-nya tuh udah lahir.
Tanpa perlu lagi diapain.
Saya pikir karena dari itu.
Tukang, dari itu tim.
Yang bekerja sama kita tuh dia udah.
Nyatu di dalam hatinya mereka tuh.
Yang mereka bikin seperti apa. Jadi saya
Rasa tanpa kita dikomunikasikan.
Lagi orang dengan menyentuh pun.
Dia udah bisa merasakan itu gitu.
Karena ya itu lahirnya memang.
Seperti itu gitu.
Jadi nggak dibuat-buat, nggak.
Nggak berusaha untuk so.
Cantik gitu kita.
Saya sih yakin untuk itu.
Jadi karyanya itu berbicara.
Karya berbicara salah satunya untuk bisa.
Lebih besar lagi ya tentu pada.
Akhirnya kita harus berhubungan dengan.
Ya, PR besar.
Agensi besar atau.
Atau apa segala macam yang.
Memang akhirnya mau apa enggak itu.
Tinggal menjadi pilihan kita aja gitu.
Ya, mungkin ke depan harus dipikirkan.
Bagaimana melindungi ya.
Karena ini salah satu dari.
Karena begitu gampang.
Iya, itu tadi kayak misalnya kalau
Luar negeri mengcopy dan menjual dengan
Harga yang lebih mahal dan kita dituduh kita.
Pengkopi pada dia mengkopi itu juga.
Mungkin harus dipikirkan juga arah ke sana.
Nah, ini semua kreasinya, walaupun tentu saja.
Ada dari budaya, tapi kan masing-masing pasti.
Hasil dari kreativitas.
Baik Sri maupun.
Ada yang mungkin.
Dipatenkan karena ya.
Biasanya kan sekarang.
yang memiliki kreativitas
yang lebih baik
dan yang lebih baik
kalau apalagi di indonesia
paling jago meniru

Sekali ditiru, apalagi kalau.
Menjadi tren. Ini bagaimana ya?
Nah, itu masih jadi dilema kita.
Berpikir untuk kita patenkan.
Apa enggak? Di sisi lain kita ada juga.
Aduh, kita juga kan terinspirasi dari
Nenek moyang ya, kalau kita patenkan.
Kayaknya kita egois nggak sih? Tapi di
Sisi lain juga mungkin.
Jejak bahwa ini adalah.
Lahir dari kita gitu.
Dan itu sudah mulai kelihatan.
Dari hasil karya.
Bukan hanya dari karyanya, tetapi dari
Dari cara pilihan-pilihan.
Sama gitu. Jadi ya.
Memang apa ya?
Memang sih percaya bahwa.
Pengikut tidak akan pernah menjadi.
Ya, tapi tetap aja kan kita.
Patah hati juga, tapi mungkin.
Ya, mungkin ke depan harus dipikirkan.
Karena ini salah satu dari.
Ini kekhawatiran ya.
Indonesia karena begitu gampang.
Dari luar negeri mengcopy dan menjual.
Dengan harga yang lebih mahal dan kita dituduh.
Kita mengcopy pada dia mengcopy itu.
lima sepuluh tahun kedepan
Membuat supaya lebih profesional.
Happy yang masih perlu di.
Perbaiki, perlu dilakukan.
Pasti bagaimana caranya untuk.
Kualitas kita akan tetap sama.
Rumahnya tuh Lola banyak di mana-mana.
Tetapi dengan kualitas yang sama.
Rasa yang sampai juga sama.
Si DNA-nya itu tidak hilang gitu.
Tapi Happy sendiri masih
Happy dengan ini? Soalnya biasanya kan kalau
Orang dulu, wah, ini masih hobi, masih.
Kalau sudah menjadi bisnis.
Rutin dan lama kelamaan.
Harus mau tidak mau.
Kita menyadari itu, makanya.
Kita mengajak orang.
Berpartner untuk kita yang
Dia lebih memusingkan tentang.
Dan lain-lain segala macam. Jadi.
Lagi Indonesia yang nggak ada.
Tapi ya memang itu juga butuh.
Keinginan yang kuat ya, karena.
Kadang-kadang kita udah punya kesibukan yang lain.
Nafas ini kan.
Apalagi dari ibu ya.
Itu kan Bali ya.
Happy sendiri kan.
Ini bagaimana membuat.
Budaya Indonesia juga ya, tapi.
Bali adalah spiritnya dari membuat.
Bagaimana di sini orang yang mengerjakan.
Tapi malah dengan.
Berjarak dengan tempat saya dulu.
Bahkan kita pernah membuat satu koleksi.
Tentang citra resmi Pitaloka ya Sri.
Di daerah Sunda.
Tapi ya tetap.
Adalah dengan cara pembuatan dan lain.
Sebagainya gitu. Jadi inspirasinya.
Tetap saya bisa campur.
Cuman ya memang menjadi.
Saya menjadi Bali ya memang.
Ya, butuh adaptasi untuk.
Budaya itu bukan hanya menjadi.
Tren, tetapi menjadi bagian dari kehidupan.
Tapi ada misalnya ke depan kalau nanti ini sudah.
Berkembang lah istilahnya.
Mencari inspirasi dari luar.
Bali misalnya ya dari.
Budaya Indonesia kan.
Banyak sekali budaya dan tradisinya.
Termasuk misalnya ya Jawa juga kan.
Ribuan motif yang belum kita.
Jelajahi. Ini kita 8 tahun.
Baru cuman Bali, ada Sunda.
Sedikit dan juga Jawa.
Dari buku-buku sastra mungkin.
Lagi belum selesai.
Yang memang ini merupakan ya.
Salah satu dari kekayaan yang kita miliki.
Kira-kira age groupnya atau.
Misalnya lebih banyak yang.
Atau banyak juga.
Anak-anak milenial yang.
Yeah, we spend both. Bisa.
Dari umur yang 80 tahun,
Ada semua. Dan.
Saya juga bingung ada yang bisa.
Beli kalung ini ada yang umurnya.
Udah 70 dan umur.
Jadi cukupin ya.
Cukup broad ya.
Lebar ya seleranya. Mungkin terakhir.
Dan juga Sri ya.
Yang mana perhiasan yang merupakan?
Dari semua yang selama ini.
Ini seperti suruh anak mana yang paling.
Disukai.
Ya kan? Salah satu tokoh di Bumi Manusia.
Ceritanya betapa cantik.
Tapi dia penuh air mata.
Iya, ini salah satu.
Kemarin ada yang mau beli, kok saya.
Tahan-tahan kayak biar saya masih bisa pakai.
Ada berapa ini yang di?
Dibuat hanya satu-satunya.
Pasti mahal juga.
Sri, which one's your favorite? I have to.
From our last collection, last exhibition that we did. And
It's the lotus.
And it's taken from like.
cara cari yang tradisional
Ubud style of carving. And let me
jadi saya suka ini

sekitar tiga puluh tahun lalu
On about 30 years.
Favorite? Does she
Have a favorite out of all?
You know, she loves the Subang.
She loves when we do these, when
When we do these interpretations of the Subang.
Because I think this is, you know,
This is so authentic Balinese.
And they're really.
Different. We did something really different. So.
I think that she appreciates those ones.
Okay, well, ladies.
Luar biasa karena ini.
Srikandi semua ya.
Srikandi yang tetap berpijak pada.
Dan mendapatkan inspirasi.
Dari sesuatu yang memang.
Merupakan DNA yang kita miliki.
Budaya, tradisi yang.
Jangan sampai kita kehilangan.
Tapi juga dipadukan dengan semangat.
Dan sesuai dengan selera ya.
Selera pasar yang ada sekarang.
Saya rasa membuat.
Jadi ini sebenarnya masih agak-agak milenial.
Happy dan Sri sukses.
Good luck dan selalu senang.
Bangsa kita yang berkarya ya.
Dengan penuh inovasi dan semangat.
Tapi juga tentu saja.
Bahwa ya Indonesia ini.
Merupakan suatu negara yang memang bisa.
Menjadi sumber berbagai macam.
Inspirasi dan hasil kreativitas.
Ciptakan menjadi sumber kekayaan.
Yang lebih lagi. Demikian Insight.
Kali ini langsung dari.
Terima kasih atas perhatian Anda.